Danosa Budi Santosa di Kampung Rambutan saat ini sudah bergabung bersama kita.
Osa, Lebaran sudah berlalu dan kini para pemudik kembali bersiap untuk beraktivitas.
Namun yang menarik, trennya selalu akan ada pemudik yang membawa pendatang baru masuk ke ibu kota.
Dan apakah dari pantauan Anda saat ini atau informasi di lapangan,
Sudah ada tambahan jumlah penumpang di arus balik kali ini dibandingkan arus mudik.
Karena biasanya akan double.
Ya, Hera, saat ini di Kampung Rambutan, hari ini sepertinya merupakan puncak dari kedatangan.
Para pemudik yang menggunakan moda transportasi bus.
Dan saat ini, siang ini, kebanyakan bus-bus yang masuk ke Kampung Rambutan adalah yang jarak menengah dan jarak pendek.
Artinya di sekitar Jakarta maupun trayek-trayek yang ada di Jawa Barat dan Banten.
Sementara itu untuk trayek-trayek.
Dengan jarak jauh seperti Jawa Tengah dan Jawa Timur ataupun Sumatera.
Biasanya bus-bus akan datang pada sore hari atau pagi-pagi sekali.
Dan sejauh ini untuk hari ini catatan berapa jumlah penumpang yang sudah masuk ke Kampung Rambutan memang belum direkap.
Baru nanti sekitar pukul 4 sore atau pukul 5 sore data masuknya warga ke ibu kota akan bisa kita ketahui.
Tapi sejauh ini memang tadi saya sempat menemui seorang pendatang.
Dari Karawang, dia mengajak tiga orang teman barunya untuk bekerja di rumah makan tempat ia bekerja.
Artinya yang saya temukan tadi, satu orang mengajak tiga orang.
Wah, itu menjadi salah satu juga refleksi ya atau cerminan.
Tapi terlepas dari itu, Anda menyebutkan akan ada hasil pendataan pada pukul 4.
Tapi apakah Anda sudah melihat ada petugas yang mencatat jumlah penumpang yang masuk dari bus-bus tersebut?
Ya, petugas dari Dinas Perhubungan sudah ada.
Bahkan memang mereka selalu melakukan pencatatan kepada semua bus yang datang ke Terminal Kampung Rambutan ini.
Karena memang awak bus diwajibkan untuk melaporkan seluruh jumlah penumpang yang mereka bawa.
Hingga memasuki terminal baik di Kampung Rambutan maupun 10 terminal kelas A lainnya di ibu kota.
Dan ini merupakan kewajiban karena hal tersebut kemudian akan dicatat.
Untuk kemudian direkap berapa jumlah keseluruhan orang yang memasuki Jakarta pada musim arus balik pada liburan pasca Idul Fitri tahun ini.
Dan semuanya masih belum kita dapatkan secara resmi memang.
Tapi sepertinya untuk hari ini jumlahnya akan lebih banyak dibandingkan dengan 2 hari kemarin.
Yang berdasarkan catatan yang kami terima dari pengelola Terminal Kampung Rambutan untuk 2 hari kemarin, tanggal 8 dan tanggal 9, jumlahnya sudah mencapai 40.
Ribu orang.
Dan sepertinya hari ini lebih dari separuh dari angka 44.000 tersebut.
Gubernur Basuki Cahayapurnama atau Ahok memproyeksi ada 70 ribu pendatang baru yang akan memasuki ibu kota pasca Lebaran tahun ini.
Anda menyebutkan 2 hari yang lalu sudah 44 ribu.
Apakah tim pencatat di lapangan ada mungkin berdiskusi dengan Anda atau menyampaikan informasi proyeksi mereka?
Apakah jangan-jangan lebih dari

Karena 2 hari saja sudah 44 ribu dan hari ini merupakan puncaknya, Osa.
Ya, Hera, 44 ribu itu adalah angka yang belum terpilah.
Artinya angka 44.000 dalam 2 hari kemarin adalah angka di mana keseluruhan orang yang masuk melalui Terminal Kampung Rambutan untuk menuju ke ibu kota.
Tapi belum bisa dipilah mana yang memang merupakan warga Jakarta yang kemudian mengunjungi atau bersilaturahmi.
Kepada keluarga mereka di luar Jakarta.
Ataukah memang itu merupakan benar-benar pendatang yang baru pertama kali masuk ke ibu kota.
Tapi seperti yang tadi Anda sampaikan, memang Gubernur DKI Jakarta sudah memprediksi bahwa akan ada angka 70 ribu pendatang baru memasuki Jakarta untuk tahun ini.
Dan itu memang pantauan kita di lapangan.
Tidak ada petugas dari Dukcapil yang datang untuk menjemput bola, mencatat dan memilah data-data tersebut.
Apakah ini adalah pendatang baru atau
Ini memang penduduk Jakarta yang keluar dan kemudian kembali ke ibu kota.
Tapi Gubernur DKI Jakarta juga sudah memastikan bahwa semua pendatang yang masuk ke ibu kota harus dan wajib untuk melaporkan dirinya, data-data diri mereka kepada RT, RW ataupun pejabat setempat.
Untuk kemudian dilakukan pencatatan.
Jika tidak tercatat, kemudian memang secara faktual mereka tidak memiliki skill yang cukup untuk bisa hidup di ibu kota.
Gubernur Basuki Cahayapurnama juga
jika tidak tercatat kemudian memang secara faktual mereka tidak memiliki skill yang cukup untuk bisa hidup di ibu kota
Terutama bagi mereka-mereka yang merupakan pendatang baru. Karena rata-rata sekarang ini pendatang baru yang datang ke Jakarta pun sudah mulai belajar untuk memberikan alasan bahwa ketika pun mereka datang ke ibu kota untuk pertama kalinya, mereka tetap akan mengaku bahwa dirinya sudah memiliki tempat tujuan dan juga tempat.

Singkat saya dengan beberapa pendatang, mereka memang ingin mengadu nasib di Jakarta karena ibu kota masih menjadi primadona untuk mencari.
Pekerjaan dan untuk mencari penghidupan yang lebih baik. Hera. Ya Osa, jangan-jangan data Anda karena Anda langsung di lapangan lebih valid dibandingkan Dukcapil yang sampai saat ini kita belum tahu bagaimana sistem memisahkan antara pemudik atau memang pendatang baru. Terima kasih, Osa Budi Santosa, koresponden CNN Indonesia melaporkan langsung dari Jakarta.